Saudara, sebuah gudang penjualan LPG di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Meledak dan terbakar pada Kamis malam.
Orang mengalami luka-luka.
Inilah video amatir yang merekam detik-detik terjadinya ledakan.
Di gudang gas penjualan LPG di Seirotan, Kecamatan Percut Seituan.
Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Ledakan menyebabkan kobaran api setinggi lebih dari 10 meter.
Orang luka-luka, dua di antaranya mengalami luka bakar yang serius.
Diduga kebakaran terjadi karena adanya kebocoran gas.
Dan kini polisi masih mendalami peristiwa tersebut.
Dan untuk pemilik nanti kita akan periksa seperti apa usahanya yang selama ini dijalankan.
Kalau kita lihat ya, ini seharusnya pangkalan.
Pangkalan itu tempat menjual.
Tapi kita lihat ini ada gudang yang perlu nanti kita akan dalami.